Mira mau ngambil makanan, Mira jatuh terus ditolongin Pak Prabu, Bu. Nah, terus Gak apa-apa, Amira. Lagian juga kamu kan harus banyak istirahat dan gak boleh banyak gerak. Amira, nanti setelah kamu keluar dari rumah sakit,
Sakit. Kamu Makan yang banyak.
Jaga benar-benar kondisi kamu ya.
Itu yang ibu kamu.
Apa dia yang Bapak maksud?
Ada satu cara yang bisa kamu lakukan.
Prabu Wijaya punya dua anak perempuan.
Kamu dekati anak bungsunya.
Kamu hancurkan Prabu Wijaya melalui dia.
Ini pasti putri bungsunya.
Amira, nanti kalau kamu keluar dari rumah sakit.
Kamu tetap harus makan yang banyak ya.
Kalau perlu makanan yang lebih enak daripada.
Makanan rumah sakit di sini.
Kelembutan Pak Prabu itu.
Buat aku teringat sama ayah.
Aku kangen banget sama ayah.
Tapi kenapa ayah yang aku lihat di mimpi adalah
Adalah Pak Prabu.
Makan yang banyak.
Sebentar lagi akan jadi tinggal kenangan.
Apa yang sudah aku lakukan?
Maafkan ibu, Amira.
Ibu nggak punya pilihan lain.
Selain menyerahkan kamu pada Prabu.
Ibu telah membayar hidup kamu.
Dengan cara kehilangan kamu, Amira.
Ibu gak rela jauh dari kamu.
Adit siapa ya?
Saya mau nengok teman saya.
Cuman kayaknya salah kamar, Tante.
Bukan teman saya ternyata.
Ya, permisi Tante.
Pas Mira mau ngambil makanan, Mira jatuh.
Terus ditolongin Pak Prabu, Bu.
Gak apa-apa, Amira.
Lagian juga kamu kan harus banyak istirahat.
Dan nggak boleh banyak gerak.
Setelah kamu keluar dari rumah sakit.
Kamu makan yang banyak.
Jaga benar-benar kondisi kamu ya.
Sekarang saya mau pulang dulu.
Kamu sudah ada ibu kamu, ya.
Saya ingin bicara dengan kamu sebentar di luar.
Keluar dulu sebentar ya, Nak.
Tahu Amira mengenai rencana.
Kita berdua sama-sama tahu.
Amira tidak mungkin begitu saja mau menerima pindah ke rumah saya.
Saya minta kamu harus berpura-pura meninggalkan dia.
Apa masih belum cukup permintaan kamu?
Kamu minta saya meninggalkan Amira dengan cara diam-diam.
Saya nggak bisa berpisah dengan anak saya dengan cara seperti itu.
Itu terserah kamu saja.
Kamu masih ingat satu hal kan?
Saya bisa kapan saja menghentikan pengobatan Amira di rumah sakit ini.
Kamu sudah tahu maksud saya itu apa.
Kamu sudah menyerahkan Amira kepada saya.
Kamu akan meninggalkan Amira.
Tidak ada bedanya.
Ya Allah, ini terlalu berat ya Allah. Bagaimana
mereka sudah datang kuliah
dan jika kita kehidupsan dengan begitu keras
Kamu.
Amira.
Bagaimana? Kalian jadikan bawa dia keluar kota?
Semuanya aman-aman saja.
Orang itu sudah kami bawa dan kami tahan di sini.
Jauh dari kota ini.
Di daerah Pandeglang.
Kalian pastikan jangan sampai dia kabur.
Saya nggak mau kalau dia sampai hilang.
Jangan sampai ada yang namanya kegagalan.
Baik, Bu. Baik.
Akan kami pastikan itu.
Ibu tidak perlu khawatir.
Teriak lo sekarang. Teriak! Teriak!
Gue yang manis ya.
Ngasih-ngasih dia bunga segala.
Aku kasih kamu kembang sepatu.
Dan aku petik sendiri.

tidak ada r
Aku
aku tak nurut
Pak, Pak.
Kok Papa ada di sini sih, Pa?
Kan Papa harusnya di Singapura, Pa.